Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada 16 dan 17 Juni 2025.
Memutuskan untuk mempertahankan BI 7 day reverse repo rate.
Tetap sebesar 3,5%.
Suku bunga deposit facility tetap sebesar 2,75%.
Dan suku bunga lending facility tetap sebesar 4,25%.
Keputusan ini konsisten dengan perkiraan inflasi yang tetap rendah.
Dan stabilitas nilai tukar rupiah yang terjaga.
Serta sebagai upaya untuk memperkuat pemulihan ekonomi nasional.
bagaimana kebijakan kebijakan moneter dan makro budaya serta komodatif
Bank Indonesia juga terus mengoptimalkan.
Bauran kebijakan moneter dan makroprudensial akomodatif.
Serta mempercepat digitalisasi sistem pembayaran Indonesia.
Untuk mendukung upaya pemulihan ekonomi nasional lebih lanjut.
Melalui berbagai langkah langkah kebijakan sebagai berikut.
Untuk menjaga stabilitas nilai tukar.
Dengan fundamental dan mekanisme pasar.
Kedua, melanjutkan penguatan strategi operasi moneter.
Untuk memperkuat efektivitas stand kebijakan moneter yang akomodatif.
Tiga, memperkuat kebijakan transparansi suku bunga dasar kredit.
Dengan penekanan pada kenaikan suku bunga kredit baru.
Faktor-faktor yang menyebabkannya.
Yaitu peningkatan persepsi risiko dan margin keuntungan.
Yang keempat, memperpanjang kebijakan penurunan nilai denda.
Keterlambatan pembayaran kartu kredit 1% dari outstanding.
Atau maksimal Rp100.000 sampai dengan 31 Desember 2022.
Untuk mendorong penggunaan kartu kredit.
Sebagai buffer konsumsi masyarakat.
Dalam rangka mendukung pemulihan ekonomi nasional.
Kelima, mempercepat program pendalaman pasar uang.
Dan implementasi electronic trading platform.
Khususnya di pasar uang rupiah dan falas.
Enam, memfasilitasi penyelenggaraan promosi perdagangan dan investasi.
Serta melanjutkan sosialisasi penggunaan.
Bekerjasama dengan instansi terkait.
Akan diselenggarakan promosi investasi dan perdagangan.
Sejumlah negara yaitu Jepang, Amerika Serikat.
Meksiko, Perancis, Swedia, Norwegia, Singapura, Australia, dan Tiongkok.
Memperhatikan berlanjutnya dinamika terkini.
Bank Indonesia terus memperkuat sinergi kebijakan.
Dengan pemerintah dan Komite Stabilitas Sistem Keuangan.
Melalui implementasi paket kebijakan terpadu KSSK.
Guna mendorong penyaluran kredit dan pembiayaan perbankan.
Kepada dunia usaha dalam rangka mempercepat pemulihan ekonomi nasional.
Koordinasi dengan pemerintah dan otoritas terkait.
Juga terus dilakukan untuk mendorong penurunan.
Dua, meningkatkan kredit pembiayaan kepada dunia usaha.
Dan ketiga, memonitor secara cermat dinamika.
Penyebaran COVID-19 dan dampaknya terhadap ekonomi nasional.
Kinerja perekonomian dunia terus membaik sesuai perakiraan.
Di tengah ketidakpastian pasar keuangan global yang menurun.
Perkembangan tersebut terutama ditopang oleh.
Pemulihan ekonomi Amerika Serikat.
Serta perbaikan ekonomi di Tiongkok.
Dan sejumlah negara kawasan Eropa.
Yang terus berlangsung sejalan dengan percepatan vaksinasi.
Dan berlanjutnya stimulus kebijakan di negara negara dimaksud.
Berbagai indikator yang menunjukkan perbaikan ekonomi global.
Terus kita pantau di sepanjang bulan Mei.

Pemulihan ekonomi global yang terus meningkat.
Seperti tercermin pada Purchasing Managers Index atau PMI.
Keyakinan konsumen dan penjualan retail di berbagai negara.
Volume perdagangan dan harga komoditas dunia juga meningkat.
Perkembangan positif di pasar keuangan maupun perekonomian global tersebut.
Kembali meningkatkan aliran modal global ke negara berkembang.
Dan mendorong penguatan mata uang di berbagai negara.
Di dalam negeri, perbaikan perekonomian domestik.
2 2021. Kondisi.
Tersebut tercermin pada berbagai indikator dini.
Sepanjang bulan Mei 2021 yang terus membaik.
Indikator konsumsi rumah tangga meningkat sesuai pola musiman.
Hari besar keagamaan nasional.
Seperti penjualan eceran, terutama makanan, minuman, dan tembako.
Serta bahan bakar kendaraan bermotor.
Perbaikan ekonomi domestik juga tercermin pada kinerja indikator lainnya.
Yaitu ekspektasi konsumen, penjualan online, dan PMI.
Dari sisi eksternal, kinerja ekspor terus meningkat.
Khususnya pada komoditas batubara, besi, dan baja.
Serta kendaraan bermotor sejalan kenaikan permintaan mitra dagang utama.
Ke depan, pemulihan ekonomi domestik.
Didorong oleh akselerasi perekonomian global.
Kecepatan vaksinasi, dan penguatan sinergi kebijakan.
Meskipun dibayangi oleh peningkatan kasus COVID-19.
Yang muncul pada akhir triwulan 2.
Pertumbuhan ekonomi 2021 tetap kami perkirakan.
Sesuai proyeksi yang telah kami sampaikan pada April 2022.

Di eksternal, neraca pembayaran Indonesia.
Terus menunjukkan kondisi kinerja yang baik.
Sehingga mendukung ketahanan sektor eksternal.
Defisit transaksi berjalan tetap rendah.
Didorong oleh surplus neraca perdagangan yang berlanjut.
Neraca perdagangan mencatat surplus sebesar 2,4 miliar dolar Amerika Serikat.
Melanjutkan surplus pada bulan April sebesar 2,3 miliar dolar Amerika Serikat.
Aliran masuk modal asing ke dalam negeri terus berlanjut.
Tercermin dari investasi portofolio yang mencatat net inflow sebesar 6,5 miliar dolar Amerika.
Pasar keuangan global yang.
Menurun. Posisi cadangan devisa pada akhir.
Setara dengan pembiayaan 9,5 bulan import atau 9,1 bulan import dan.
Pembagian utang luar negeri pemerintah.
Serta berada di atas standar kecukupan internasional.
Sekitar 3 bulan import.
Ke depan, defisit transaksi berjalan pada tahun 2022.
Diperkirakan akan tetap rendah.
Yaitu sekitar 1% sampai 2% dari PDB.
Penguatan rupiah didorong oleh berlanjutnya.
Aliran masuk modal asing ke pasar keuangan domestik.
Seiring dengan penurunan ketidakpastian.
Pasar keuangan global dan persepsi investor.
Yang membaik terhadap prospek ekonomi domestik.
Rupiah sampai dengan 16 Juni 2022.
Sekitar 1,32% dibandingkan akhir tahun 2022.
Relatif lebih rendah dari negara lain di kawasan.
Seperti Thailand, Korea Selatan, dan Malaysia.
Inflasi tetap terkendali di tengah kenaikan permintaan.
Sesuai dengan pola musimannya.
Meningkat dari inflasi bulan sebelumnya.
Perkembangan inflasi yang rendah tersebut.
Dipengaruhi oleh inflasi inti.
Sejalan dengan permintaan domestik yang membaik.
Di tengah stabilisasi nilai tukar yang terjaga.
Yang konsisten mengarahkan ekspektasi inflasi.
Kelompok volatile food meningkat.
Sejalan dengan permintaan musiman.
HBKN, Hari Besar Keagamaan Nasional.
Inflasi kelompok administered price terkendali.
Meskipun terjadi kenaikan tarif angkutan.
Didorong oleh stimulus kebijakan moneter.
Yang ditempuh oleh Bank Indonesia.
Koordinasi antara kebijakan fiskal dan moneter.
Yang ditempuh oleh Bank Indonesia bersama pemerintah.
Termasuk di dalam mendukung pemulihan ekonomi.
Bank Indonesia terus melakukan stimulasi moneter.
Dengan menambah likuiditas atau quantitative easing.
Melanjutkan yang dilakukan oleh Bank Indonesia.
Bank Indonesia melakukan quantitative easing.
Hingga 15 Juni 2022.
Bank Indonesia juga melanjutkan pembelian SBN.
Di pasar perdana sebagai bagian dari koordinasi.
Kebijakan fiskal dan moneter.
Untuk pendanaan APBN 2022.
Sebagai implementasi dari Undang Undang 2 Tahun 20.
Pembelian SBN di pasar perdana.
Untuk pendanaan APBN 2022.
Tercatat sebesar 116,26 triliun rupiah.
Yang terdiri dari 40,8 triliun.
Dan 75,46 triliun rupiah.
Melalui lelang tambahan atau green shoe.
Moneter yang tetap rendah dan likuiditas yang masih longgar mendorong suku bunga kredit perbankan terus menurun.
Walaupun masih relatif terbatas.
Di pasar uang dan pasar dana, suku bunga pasar uang antar bank overnight dan suku bunga deposito perbankan telah menurun masing-masing sebesar 153 basis point.
Dan 207 basis point menjadi 2,79% dan 3,66% secara year on year sampai dengan April.
Di pasar kredit, penurunan suku bunga dasar kredit atau SBDK perbankan berlanjut meskipun dengan besaran respon yang lebih terbatas.
Yaitu menurun sebesar 177 basis point secara year on year sejak April 2022.
Menjadi 8,87% sampai dengan April 2022.
Di tengah menurunnya harga pokok dana kredit HPDK, penurunan SBDK yang masih terbatas tersebut didorong oleh kembali meningkatnya komponen margin keuntungan.
Terutama yang terjadi pada kelompok bank bank umum swasta nasional.
Di samping itu, premi risiko perbankan juga cenderung meningkat.
Yang mengindikasikan masih tingginya persepsi risiko perbankan terhadap dunia usaha.
Sejalan dengan itu, suku bunga kredit baru pada April 2021 juga meningkat, khususnya pada kelompok BPD, bank BUMN, dan BUSN.
Bank Indonesia mengharapkan perbankan untuk terus melakukan penyesuaian suku bunga kredit sebagai bagian dari upaya bersama untuk mendorong kredit kepada dunia usaha.
Yaitu 3,22% secara bruto dan 1,06% secara neto.
Di tengah kondisi likuiditas yang tetap longgar, intermediasi perbankan menunjukkan perbaikan meskipun masih mengalami kontraksi sebesar minus 1,28% year on year pada Mei 2025.
Perbaikan ini didorong oleh membaiknya permintaan kredit seiring dengan berlanjutnya pemulihan aktivitas korporasi.
Semen antara lain dari meningkatnya penjualan, pajak yang dibayarkan, dan kemampuan bayar korporasi.
Di sektor rumah tangga, permintaan kredit di sektor properti terus membaik, tercermin dari pertumbuhan kredit pemilikan rumah KPR yang tumbuh 6,61% year on year.
Sejalan dengan implementasi pelonggaran loan to value ratio dan yang ditempuh oleh Bank Indonesia dan insentif pajak yang ditempuh oleh pemerintah.

Jelang Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah. Bank Indonesia terus memperkuat kebijakan sistem pembayaran dalam rangka mendukung pengembangan ekosistem ekonomi dan keuangan digital yang inklusif dan.